Ya, kondisi supir Hanafi Rais yang menjadi korban kecelakaan di Tol Cipali pun mulai membaik.
Sopir Hanafi mengaku mengendarai kendaraan dalam kecepatan tinggi.
Dan tidak bisa menghindari kendaraan yang ada di depannya.
Saat ini supir sudah diperbolehkan pulang.
Sementara Hanafi Rais masih dirawat di Rumah Sakit Siloam Purwakarta, Jawa Barat.
Setelah sempat dirawat di IGD RSU Abdul Rajak, Purwakarta.
Kita ini dengan kecepatan tinggi, jadi ada kendaraan yang mengambil lajur kanan.
Untuk menyalip depannya kita nggak sempat menghindar.
Jadi kita apa namanya, nabrak terus juga ditabrak juga dari belakang.
Waktu kejadian, Bapak tahu apa?
Apa-apa, nggak.
Merasakan ngantuk atau seperti apa, Pak, sebelumnya?
Kalau ngantuk enggak, karena kita sempat baru saja keluar dari rest area di dekat.
Di daerah Cirebon. Terus karena.
Ada kendaraan yang ambil kanan dan kita.
kalau yang nabrak mungkin karena kita tidak sempat menghindari kita juga

Menurutku kenapa ya?
terus nakal jadi menang
Kita apa gak.
Menghindari.
Kita juga.